Lo, men. Ya sebenarnya sih gue pengen.

Gak dibolehin sama nyokap gue. Gue salut, Boy. Gue salut sama persahabatan.
Lo bertiga. Sayangnya sahabat-sahabat gue udah ninggalin gue kayak Lo kan sekarang udah jadi sahabat kita juga, Mon. Ya udah, Gi, siap-siap. Gue tunggu di sini ya. Pagi, Pak. Pagi, pagi. Iya, sayang, Adriana, ada apa? Ah, Mas, kayaknya.
Aku harus ke rumah mama deh sekarang karena.

Aku kasihan mama.
Juga, Mas, maafin aku ya, Mas. Ya udah, silakan.
gue mau ke rumah
Boy, sorry ya Boy. Gua nggak menang. Kita jadi
Nggak bisa bantuin Ian pindah sekolah. Udah, nggak apa-apa. Kita bisa cari duit dengan cara yang lain kok. Bukan cuma balapan. Yuk, sana yuk, Kak. Eh, tapi gue tuh bener-bener gak habis pikir ya sama motif dari mama muda lo ngelakuin ini semua.
Soalnya dia tuh kayak.
Udahlah.
Mendingan kita gak usah ngebahas dia terus.
Lo buang-buang energi.
Mendingan energi lo simpen aja untuk mikirin si Haikal, pacar lo, biar dia tuh tambah cinta sama lo.